Setelah lebih dari 6,5 jam, Ketua Kwarda Gerakan Pramuka DKI Jakarta
Sekaligus calon wakil gubernur DKI Jakarta nomor urut 1 Silviana Murni.
Akhirnya selesai diperiksa oleh Mabes Polri.
Selesai diperiksa dari pagi, Silviana Murni akhirnya keluar dari ruang penyidik.
Direktorat Tindak Pidana Korupsi Mabes Polri pada Jumat sore.
Silvi yang datang bersama sejumlah tim sukses kampanyenya.
Menyatakan bahwa kehadirannya dalam pemanggilan ini adalah sebagai saksi.
Ia mengaku telah membawa bukti berupa berkas yang ia perlukan dalam pemeriksaan oleh penyidik.
Berkas itu adalah hasil penilaian auditor publik.
Terhadap laporan keuangan dana hibah yang dialokasikan.
Untuk kegiatan operasional Kwarda Gerakan Pramuka DKI Jakarta yang saat ini dia pimpin.
Pasangan Agus Yudhoyono ini juga mengaku telah mengembalikan dana sisa sebesar
Juta rupiah ke Pemprov DKI.
Saya sudah melakukan bersama teman-teman seluruh pengurus Kwarda.
Ini di sini tadi jelas ya bahwa ini untuk kepengurusan 2013 sampai 2018.
Nah, dari hasil kegiatan kita pada 2000.
Pada 2014, di sini jelas sekali bahwa sudah ada auditor independen.
Saya sudah punya ada di sini kantor akuntan publik terdaftar.
Yang menyatakan bahwa kegiatan semua ini adalah wajar.